Kampung halaman dari cerita pertama yang datang dari Sumatera Utara.
Berburu matahari terbit biasanya ini dilakukan dari ketinggian ya, seperti di puncak-puncak gunung.
Tapi bagaimana ya jika berburu sunrise-nya di tepi Danau Toba?
Nah, berikut liputannya untuk Anda.
Matahari terbit dan cuaca sejuk menjadi momen yang ditunggu-tunggu saat menikmati keindahan panorama alam.
Salah satunya dari tepian danau terbesar di Asia Tenggara, Danau Toba.
Selepas subuh, ratusan pengunjung sudah ramai berdiri di pinggir danau ini.
Sebagian lainnya berkemah di Bukit Ilalang sekitar 30 meter dari bibir danau.
Di udara sejuk dan cahaya yang masih temaram, mereka mulai menyiapkan kamera seadanya.
Untuk mengabadikan detik-detik munculnya matahari di balik perbukitan.
Persis pukul 6.30 pagi, gelap berangsur terang.
Matahari yang dinantikan muncul dengan semburat jingga di seberang danau.
Sisi sebelah utara Danau Toba, danau seluas 1.100.
Km persegi yang terbentuk dari letusan supervulkanik pada 75.000 tahun silam.
Baru pertama kali.
Siapa yang ngajak?
Bisa cerita setelah sampai di sini gimana tuh?
Kan sebelumnya sampai sini kan ada lebih 4 jam ya perjalanan.
Pertama kali sampai sini malam kan, belum nampak apa-apa.
Pas pagi gini baru nampak, lihat pemandangan-pemandangannya bagus.
Kalau diajak kemari lagi, kapok nggak?
Karena worth it lah sama perjalanan.
Selain berkemah dan menunggu matahari terbit,
Di sini pengunjung bisa melakukan aktivitas lain.
Seperti memancing ikan.
Atau berburu lobster di malam hari.
Untuk mendirikan tenda.
Setiap orang harus membayar Rp10.000.
Dana dari pengunjung ini dikelola warga desa setempat.
Paropo terletak sekitar 130 km dari pusat kota Medan, Sumatera Utara.
Tempat ini bisa dicapai dengan mobil atau motor dalam waktu 3 hingga 4 jam.
Ayat Sudrajat Hasibuan.